Bunga deposito perbankan diprediksi akan terus menurun.
Dari sejumlah situs bank buku 4 atau bank besar seperti Bank Mandiri dan BCA.
Untuk bunga deposito dengan simpanan di bawah 1 juta hingga di bawah 100 miliar.
Suku bunga deposito menurun sejak 2000.
Untuk tenor 24 bulan dan simpanan di bawah 2 miliar.
Saat ini kondisi perbankan nasional masih kebanjiran likuiditas.
Dengan gemuknya likuiditas, maka beban bunga yang harus dibayar semakin besar.
Karena penurunan bunga deposito dipercepat. Potensi penurunan bunga deposito ke depan akan lebih lambat.
Perbankan dinilai perlu menjaga likuiditas dari ancaman kenaikan suku bunga Bank Sentral Amerika.
Bagaimana dengan bunga tabungan biasa?
Ternyata rata-rata perbankan menurunkan bunga tabungan pada awal Januari hingga Februari 2008.
Kita lihat bersama.
Dua bank BUMN besar yakni Bank Mandiri untuk bunga tabungan rupiah.
Dengan simpanan 0 hingga kurang dari 1 juta rupiah hanya diberikan bunga.
Jadi kalau tabungan Anda saat ini ada di tabungan, coba dicek.
Benar tidak Anda mendapatkan bunga seperti terlampir.
Sementara simpanan di atas 1 juta rupiah hingga kurang dari 50 juta rupiah.
Kita bergeser ke bank selanjutnya.
Bank Negara Indonesia BNI kita lihat memberi bunga hampir sama ya.
Dengan tadi adalah bank sebelumnya yaitu Bank Sentral ataupun Bank Mandiri ya.
Dan kemudian untuk bank swasta salah satu terbesar yakni.
Bank Sentral Asia BCA jenis tahapan di atas 1 juta hingga 50 juta rupiah.
Ini relatif lebih rendah dari Bank Mandiri dan juga BNI.
Masih dari bank swasta yaitu Bank Mega yang juga terafiliasi dengan grup holding.
CT Corp, di mana CNN Indonesia ada di dalamnya.
Kita lihat ternyata rata-ratanya juga mengalami penurunan 10 hingga 25 basis point dari bunga sebelumnya.
Dengan 1 miliar rupiah.